Sebelum kedatangan Michael Essien, sepak bola Indonesia juga pernah kedatangan sejumlah bintang lapangan hijau.
Salah satunya adalah top scorer Piala Dunia 1978, Mario Kempes.
Mario Kempes menjadikan Pelita Jaya sebagai klub terakhirnya sebelum pensiun sebagai pesepak bola profesional.
kempes membela pelita jaya di musim seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga seribu sembilan ratus sembilan puluh empat
Walau saat itu ia telah berusia 41 tahun, namun Kempes mampu mencetak 12 gol dari 18 penampilan. Usai mendatangkan Mario Kempes, Pelita Jaya mendatangkan legenda sepak
Pemain timnas Kamerun yang bersinar di Piala Dunia 1990 itu datang ke Pelita di musim 1995-1996 di saat berusia 42 tahun.
Musim perdana Milla di Indonesia, ia mencetak 23 gol dari 23 penampilannya.
mila kemudian hijrah ke putra samarinda di musim seribu sembilan ratus sembilan puluh enam seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh dan mengkoleksi delapan belas gol dari dua belas penampilan

Lagi legenda Kamerun yang bermain di Indonesia, Pierre Njanka.
Pemain yang bersinar di Piala Dunia 1998 itu bermain untuk Persija Jakarta di tahun 2008.
Selain Persija, Nyangka juga sempat membela Arema, Aceh United, Mitra Kukar, dan Persisam Putra Samarinda.
Prestasi terbaik Nyangka di Indonesia adalah saat mengantarkan Arema menjadi juara Liga Indonesia 2009.
Lee Hendrie merupakan pemain muda terbaik Liga Inggris di tahun
ia membela aston villa di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh

Pada 2011, Henry secara mengejutkan setuju membela klub Liga Primer Indonesia, Bandung FC.
Sayang karirnya di sana cukup singkat karena Bandung FC menjadi bagian dari kompetisi yang tidak diakui PSSI saat itu.
Berikutnya adalah mantan bintang Fiorentina, Amaral.
Pemain Brasil ini sempat menjuarai Coppa Italia di tahun 2001.
Ia juga sempat menjuarai Liga Portugal bersama Benfica.
Datang ke Indonesia di usia 37 tahun, Amaral gagal bersinar.
Ia tercatat membela dua klub, Manado United dan Persebaya Surabaya.